Setelah melalui serangkaian proses asesmen atau penilaian oleh Badan Narkotika Nasional Kota Jakarta Selatan.
Artis Ius Bing Slamet akhirnya direkomendasikan untuk direhabilitasi.
Berdasarkan hasil asesmen, Iyut dinyatakan sebagai korban dengan ketergantungan narkoba tingkat sedang.
Sehingga memerlukan pengobatan dalam bentuk rehabilitasi.
Menurut rencana, Iyut akan direhabilitasi di Rumah Sakit Ketergantungan Obat Cibubur, Jakarta Timur selama 3 bulan ke depan.
Youth ini kategorinya ketergantungan sedang.
Jadi rekomendasinya dari hasil asesmen adalah yang bersangkutan perlu untuk direhabilitasi.
Paling lama 3 bulan lah.
Karena kita tahu kalau yang seperti ini dipenjarakan juga sudah overkapasitas.
Iyut meminta maaf kepada keluarga dan teman sesama artis atas tindakannya mengkonsumsi narkoba.
Penyanyi dan pesinetron ini mengaku menyesal.
Karena kembali terjerumus dalam penyalahgunaan narkoba untuk kali kedua.
Buat keluarga saya, kakak-kakak saya, dan orang tua saya yang udah nggak ada.
Saya sangat menyesali perbuatan ini karena ini bukan yang pertama kali buat saya.
Iyut Bing Slamet ditangkap Sat Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan di kediamannya di kawasan Kramat Sentiong, Jakarta Pusat, Kamis malam lalu.
Saat diamankan, petugas hanya menemukan alat konsumsi dan
Plastik kemasan sabu bekas pakai.
Ini adalah kali kedua ia terjerat kasus narkoba setelah tahun 2011 divonis 1 tahun penjara.
Budi Tanjung, Jakarta.